Melakukan penerbangan seremonial atau flypass menjadi kegiatan di Jember, Jawa Timur untuk merayakan hari lahir Pancasila tanggal 1 Juni.
Ini menjadi upaya mencintai kedirgantaraan dan mencintai Pancasila sebagai dasar negara.
Koresponden CNN Indonesia Rangga Umara berada di Jember untuk melaporkan kegiatan tersebut.
Jember ini dilakukan dengan cara yang cukup unik, yaitu dengan melakukan flypass atau penerbangan kehormatan dengan melintasi langit Jember ini. Di sini sudah ada, di Bandara Utara Noto Hadinegoro Jember ini sudah ada sejumlah pesawat yang nanti akan dikemudikan oleh para anggota.
Tim Garuda terbang yang juga ada Joy Flight, nanti ada para anggota Forkomimda, Forum Komunikasi Pimpinan Daerah di Kabupaten Jember ini juga melakukan penerbangan bersama di atas langit Jember.
Mereka akan melihat Jember dari atas. Ini adalah salah satu upaya untuk menghargai kedirgantaraan kita sekaligus memperingati hari lahirnya Pancasila.
Nah, sudah ada beberapa narasumber di sini, kita akan mengeksplorasi kegiatan ini. Sudah ada Marsekal pertama Fajar Adrianto.
Pak Bupati Jember, Pak Hendi, selamat siang.
Bapak juga ada Pak Wakil Bupati, Bapak juga, terima kasih.
Pak, kita ke Pak Fajar dulu.
Pak, cukup unik ini Pak ya acaranya ya.
Apa sebenarnya yang pesan apa yang ingin disampaikan oleh TNI Angkatan Udara?
Ya, pertama adalah kita memperingati hari lahirnya Pancasila dengan bentuk menghadirkan pesawat-pesawat yang dibina oleh Angkatan Udara melalui Federasi Aerosport Indonesia untuk lebih dekat ke masyarakat.
Masyarakat akan lebih mengetahui tentang kedirgantaraan.
Nah, dari rasa ingin tahu itulah kita harapkan digabungkan dengan hari kelahiran Pancasila akan menjadikan momen untuk membangkitkan cinta dirgantara dan cinta negara Indonesia.
Ya, kami hadirkan di sini sebanyak 20 pesawat.
Ada 7 pesawat bermotor, kemudian ada 2 trike, dan ada 10 paramotor.
Sehingga sekitar ada 20-an.
Ini juga membuktikan.
Bahwa Bandara Noto Hadinegoro ini sangat layak untuk didarati dan digunakan oleh pesawat-pesawat.
Terima kasih, Pak.
Fajar, informasi.
Dan sekarang kita ke Pak Hendy Siswanto, Pak Bupati.
Pak Bupati, ini mungkin ya sebagian besar masyarakat Jember belum terlalu
Belum pernah melihat ya keistimewaan semacam ini.
Nah, apa sebenarnya kemudian yang ingin di
Oke, saya akan memberikan izin untuk ada acara ini di Jember.
Jember ini tempat yang paling hebat ya.
Yang selama ini cukup lama kami istirahat ini.
Dan saatnya ini sekarang Jember bangkit ya.
Dan apa itu, seperti apa Johor Bangkit?
Dan hari ini kita buktikan bahwa di Jember ini sangat antusias masyarakat Jember.
Dan kami dengan adanya Garuda Terbang ini, saya terima kasih kepada Pak Fajar dan tim dan struktur semua TNI AU.
Karena ini menjadi motivasi kami semua.
Memberikan Jember semangat lagi dan Jember agar segera bangkit.
Kami punya banyak tempat wisata di Jember.
Tentunya dengan adanya olahraga kedirgantaraan ini semakin cinta terhadap TNI AU.
Dan semakin sayang terhadap lingkungan yang kita lihat dari atas betapa hebatnya Kabupaten Jember ini.
Pak Indi, kira-kira apakah mungkin ini acara kemudian akan setiap tahun?
Saya sudah order tadi malam.
Tahun depan harus di Jember.
Kita bikin lebih gebyar lagi.
Disaksikan oleh hampir 75 orang tadi malam.
Jadi tidak boleh tidak, tahun depan harus ada di Jember gitu.
Menjadi program tahunan di Kabupaten Jember ini.
Biar Jember ini semacam stimulus untuk Jember bangkit gitu ya.
Betul, betul sekali.
Dan Jember ini kami punya gunung, ada bukit, ada laut, ada sungai.
Kami punya pantai.
Kita punya semua di Jember.
Dan ini sangat istimewa kalau untuk dibuat kegiatan kedirgantaraan di Jember ini.
Nilai tambah untuk kegiatan pariwisata mungkin.
Tentunya itu.
Dan ini Bandara Noto Hadinegoro insya Allah bentar lagi akan operasional.
Dan kami mengundang warga Jember untuk ke Surabaya naik pesawat.
Dan next insya Allah tahun depan kami sudah insya Allah dari Jember sampai ke Jakarta.
Ada penerbangan penumpang dari Jember Jakarta.
Oke, terima kasih.
Ya, Bapak nanti juga akan joy flight ya pasti ya.
Akan merasakan kegembiraan pasti.
Menyambut lahirnya Pancasila kali ini.
Terima kasih Bapak-bapak.
Dan sebelum ini tadi juga sudah ada beberapa kegiatan yang lain.
Misalnya seperti pembagian sembako dan juga pembagian buku-buku.
Ini nanti akan diserahkan kepada Perpustakaan Kabupaten Jember.
Serangga Umara, Didin Iswandani, Jember, Jawa Timur.